Standar minimumnya itu seperti yang tertera di dalam Permendikbud nomor 5 tahun 2021 tersebut.
Rincian spesifikasi laptop telah diatur dalam Peraturan Mendikbud Nomor 5 Tahun 2021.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
Menurut tech reviewer Moldi Satria, laptop dengan spesifikasi minimal tersebut setidaknya dapat digunakan untuk kebutuhan dasar pelajar.
Kalau saya melihat ini bisa digunakan untuk kebutuhan-kebutuhan yang memang sangat basic sekali.
Seperti Office Basic seperti Word, processing, terus juga Excel, dan juga presentasi, ya yang aplikasi-aplikasi yang memang rata-rata digunakan di sekolah gitu ya.
Chrome OS ini tuh sangat ringan, sangat responsif, karena memang kebutuhan untuk menjalankan aplikasinya itu tidak sebesar seperti Windows ataupun bahkan macOS.
Jadinya kalau
Dilihat dengan harganya, ya harga segitu sih cukup sih 3 juta, 4 juta.
Moldi juga menyarankan agar laptop yang nantinya dibagikan menggunakan sistem yang terbaru, minimal 2019, agar dapat digunakan untuk jangka panjang dan lebih awet.
Meski begitu, hal yang menjadi catatan yakni berdasarkan data dari Kemendikbud, masih ada 12.000 sekolah yang belum terpasok internet.
Dan 48 ribu sekolah dengan jaringan internet buruk di Indonesia.
Kendala ini dikhawatirkan dapat membuat bantuan laptop.
Menjadi tidak tepat guna dan manfaat.
Terkait hal ini, Samsuri menambahkan pemerintah terus berupaya untuk melakukan pemetaan dan koordinasi dengan Kementerian Komunikasi dan Informatika, ESDM, dan pemerintah daerah setempat.
Syifa Hanifah, Galuh Prestisa, Jakarta.